Setelah tinggal selama 9 hari di Madinah, Saudara, jemaah calon haji Indonesia.
Gelombang pertama akan mulai diberangkatkan ke Mekah pada Senin hari ini.
Pemberangkatan jemaah calon haji ke Mekah dilakukan dalam dua gelombang hingga 1 Juni 2000.
Mereka akan melakukan umroh wajib dengan mikot di Bir Ali dan bagi jemaah lansia diminta.
Mengambil mikot di atas bus. Ada 8 kloter yang akan diberangkatkan ke Mekah.
Petugas haji meminta jemaah umroh Indonesia segera meninggalkan Mekah.
Kota Mekah. Ini merupakan keberangkatan yang pertama, harapannya nanti.
Tanggal 20 Mei itu bisa berjalan dengan lancar, jamaah haji bisa tiba dengan selamat di Kota.
Mekah dan insya Allah nanti pada akhirnya akan melaksanakan ibadah haji pada tanggal 9.
Petugas penyelenggara ibadah haji Arab Saudi daerah kerja Mekah bersiap menyambut kedatangan jemaah.
Haji Indonesia gelombang pertama. Mereka direncanakan datang pada 20 Mei 2024, tepatnya pada pukul 12 siang hingga
Malam hari. Ada 3.425 anggota jemaah dari 8 kelompok terbang yang akan memasuki kota Mekah. Mereka
Berasal dari embarkasi Jakarta Pondok Gede, Jakarta Bekasi, Batam, Surabaya, Ujung Pandang, dan
Palembang. Selanjutnya mereka akan melakukan umroh wajib. Petugas penyelenggara ibadah haji
Juga mengimbau kepada jemaah haji agar waspada dengan cuaca di Mekah yang sangat panas.
Kepada jamaah haji, jangan sampai melanggar aturan-aturan yang telah ditentukan oleh.
Pemerintah Arab Saudi misalkan terkait dengan cuaca yang sangat panas, bahkan diperkirakan.
Pada puncak haji juga akan mencapai 50 derajat Celcius bahkan lebih. Oleh karena itu kami menghimbau.
Yang pertama adalah untuk senantiasa menggunakan payung jika keluar pemondokan, kemudian.
Membawa air, jangan sampai dehidrasi.